Sudah satu bulan Taufik Kurniawan berstatus tersangka.
Namun Dewan Perwakilan Rakyat belum menerima surat dari PAN.
Terkait pengganti wakil ketua DPR itu.
DPR menunggu surat penggantian tersebut.
Ketua DPR Bambang Susatyo mengatakan.
Pihaknya belum menerima surat dari fraksi PAN.
Terkait keanggotaan Taufik Kurniawan.
Bambang menunggu surat tersebut dan menyerahkan kewenangan.
Soal sosok pengganti Taufik ke PAN sebagai partai pengusung.
Sementara itu, politisi PAN Ali Taher menyebut
Masalah pergantian Taufik Kurniawan sedang dibahas di internal partai.
Ia menyerahkan soal pengganti Taufik Kurniawan ke pimpinan partai.
Kita serahkan kepada partai, pimpinan partai untuk menentukan.
Tetap informasi yang terima tetap diganti.
Yang jelas punya pengalaman.
Kemudian dia tokoh senior di partai.
Punya kompetensi dan terhindar dari KKN.